Sebuah ruangan di Sanggar Seni Kinanti Sekar ini menjadi tempat belajar aksara Jawa setiap Kamis.
Kegiatan yang berlangsung di kawasan Gondomanan, Kota Yogyakarta ini sudah berlangsung sejak 2017 yang awalnya banyak diikuti anak-anak.
Namun seiring waktu, banyak orang dewasa yang bergabung, baik yang berasal dari Jawa, luar Jawa, bahkan luar negeri.
Termasuk Christina Duque, mahasiswa asal Ekuador yang mempunyai perspektif tak biasa dalam melihat aksara Jawa.
Aksara Jawa itu seperti gambar, seperti simbol.
Karena kalau di negara saya itu tidak ada, di sana ada alfabet Latin.
Tapi kalau aksara Jawa itu untuk saya sangat cantik dan indah.
Sebagai orang Jawa, Sinta Wijaya.
Dayanti punya motivasi lain.
Kalau misal sampai generasi ke depannya dia tidak bisa membaca Hanacaraka itu apa, nanti kan pada akhirnya aksara Jawa itu akan hilang.
Contohnya kayak manuskrip-manuskrip gitu kan sekarang banyak yang tidak bisa terbaca.
Sejak mengajar di sanggar ini, Tio Cahya Sadewa berharap pengetahuan aksara Jawa tidak hanya berhenti di sini.
Yang sudah ikut di sini, harapan saya menularkan juga.
Ke kerabat dekatnya, minimal anaknya atau saudaranya, sehingga aksara Jawa ini tidak hanya mandek.
Jadi masih lestari hingga kelak, amin ngoten.
Di mata pendiri Sanggar Seni Kinanti Sekar, upaya melestarikan budaya lokal ini bukan tanpa tantangan.
Untuk belajar aksara Jawa di sini, setiap peserta hanya dipungut biaya Rp130.
Rupiah per bulan dengan satu kali pertemuan tiap pekan.
Tentunya akan susah ya Mas, kayak semuanya bagaimana sih kita mempromosikan bahwa belajar aksara Jawa itu sangat menyenangkan loh teman-teman.
Jadi ada komunikasi dan kita butuh sebuah semacam publikasi-publikasi yang menarik untuk teman-teman agar yuk kita mengingat lagi kita punya aksara yang menyenangkan sekali.
Sekar berharap upayanya bersama Sanggar Kinanti Sekar ini mampu memberi peran atas upaya pelestarian keragaman budaya.
Dan bahasa di dunia.
Apalagi Perserikatan Bangsa-Bangsa telah meresmikan tanggal 21 Februari sebagai Hari Bahasa Ibu Internasional pada Sidang Umum ke-30 tahun 19.
Tim Liputan CNN Indonesia, Daerah Istimewa Yogyakarta.